Hadirin yang kami hormati, dimohon berkenan kembali ke posisi siap.
Dimohon kepada perwakilan atlet dan pelatih untuk mengambil tempat.
Selanjutnya, penyerahan bonus dan apresiasi oleh Presiden Republik Indonesia.
Kepada para perwakilan atlet dan pelatih.
Atlet bola basket putri. 3. Saudara Muhammad Alfiana, atlet hoki indoor putra.
Saudari Andriani, atlet kriket putri, menerima senilai Rp367.500.000.
Medali emas tunggal.
Saudari Odekta Elviana, atlet maraton.
Saudari Janis Rosalita, atlet fin swimming.
Menerima senilai Rp525 juta.
Atlet peraih medali perak.
Medali perak ganda.
Saudari Ririn Rinasih, atlet pencak silat, menerima senilai 252 juta rupiah.
Medali perak tunggal, Saudari Nurul Akmal, atlet angkat beban, menerima senilai 315 juta rupiah. Atlet peraih
Medali perunggu. 1. Medali perunggu beregu, Saudara Agustin Gradita Retong, atlet basket putri 3x3 menerima senilai 110.250.000 rupiah.
Medali perunggu ganda, Saudara Dendi Kristianto, atlet biliar putra, menerima senilai 126 juta rupiah.
Medali emas pelatih, Saudara Indra Sjafri, pelatih sepak bola, menerima senilai 315 juta rupiah.
Dua, Saudari Julie Wong, pelatih basket putri, menerima senilai 157.
Rp7.500.000. 3. Saudara Wiryawan Sugiarto menerima senilai 315 juta rupiah.
Selanjutnya, berkenan Bapak Presiden Republik Indonesia untuk kembali ke tempat semula.
Selanjutnya kepada para perwakilan atlet dan pelatih berkenan kembali ke tempat semula.
Bapak Ibu yang kami hormati.
Acara selanjutnya, pemberian ucapan selamat oleh Presiden Republik Indonesia kepada seluruh perwakilan atlet.
Dan pelatih didampingi oleh para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
selanjutnya kepada para menteri kabinet indonesia maju
Kewajibanmu menjadi tanggunganmu terhadap dosa, menjadi tanggunganmu terhadap dosa.